Lebaran atau Hari Raya Idul Fitri kurang dari 2 pekan lagi.
Aktivitas warga menjelang Lebaran pun mulai meningkat.
Seperti terlihat di Pegadaian Purwakarta, Jawa Barat Selasa kemarin.
Warga mengantri untuk melakukan transaksi gadai maupun tebus.
Sejumlah warga mengaku menggadaikan barang berharga untuk persiapan Lebaran.
Ada pula yang menebus perhiasan cincin emas untuk dipakai saat merayakan hari Lebaran.
Bekal Lebaran.
Sementara pihak Pegadaian Cabang Purwakarta menjelaskan.
Transaksi produk gadai pada pekan ini meningkat 40 hingga 50%.
Kebanyakan barang yang digadai perhiasan emas.
Yang digratiskan macam-macam, Pak.
Dari mulai perhiasan, terutama perhiasan ya.
Perhiasan, terus juga elektronik.
Nanti untuk yang menjelang mau ke hari mudik itu biasanya kendaraan mulai meningkat.
Karena mereka nanti menggunakan kendaraan.
Umumkan pada saat mudik.
Karena mereka sangat khawatir dengan keamanan.
Atau kondisi baik itu barang elektronik atau kendaraan.
Jadi mereka sambil digadaikan, dititip, tapi menghasilkan uang.
Peningkatan transaksi gadai diperkirakan terus terjadi.
Hingga mendekati Lebaran nanti.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.